Selebgram Rachel Vennya hari ini memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Rahel Vennya diperiksa dalam kasus pelanggaran aturan karantina kesehatan.
Rahel Vennya didampingi kuasa hukumnya tiba di Mapolda Metro Jaya pada Senin pagi.
Selain Rahel, kekasihnya dan manajernya turut menjalani pemeriksaan kedua hari ini dalam kasus pelanggaran karantina.
Mantan istri Niko Al Hakim ini kabur dari RSDC Wisma Atlet.
Setelah 3 hari menjalani karantina di RSDC Wisma Atlet Pademangan.
Ia seharusnya menjalani karantina selama 8 hari lantaran baru pulang dari Amerika Serikat.
Rahel pun memilih bungkam ketika dicecar sejumlah pertanyaan dari awak media yang menantinya.
Perempuan 26 tahun ini langsung masuk ke gedung Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Menurut kuasa hukum Rahel Vennya, Indra Raharja,
Kliennya tidak melakukan persiapan khusus meski kasusnya sudah dinaikkan ke tingkat.
Hari ini jadwal pemeriksaan Rachel dan kawan-kawan ya dalam tahap penyidikan.
Jadi saya belum bisa share apa-apa juga informasinya, ini karena masih dalam proses penyidikan.
Artinya kan sebagaimana yang Rachel sudah sampaikan, ya dia taat dan patuh, ya, dan siap.